Temennya, saudaranya, apa pacarnya?
Kamu pikir ini lapangan bola?
Datang-datang ke sini ganggu-ganggu anak orang.
Kok malam-malam ayah dibikinkan kopi?
Nanti ayah nggak bisa tidur bagaimana?
Ana lupa. Nak ganti teh ya.
Ah, nggak usah, nggak usah.
Terus bagaimana dengan Sarif?
Dia baik-baik aja ya.
Anak itu anak baik.
Tapi ada sesuatu.
Yang membuat ayah ragu.
Ayah ragu kenapa?
Karena dia ngaku-ngaku sebagai Ubay.
Karena dia suka sama Ana kali ya.
Kamu juga suka sama dia?
Ayah mulai deh ngomongnya.
Udah, mendingan sekarang.
Ana ganti teh dulu ya.
Ngaco tuh orang tua tuh.
Ya terangkan aja sejelas.
Pakai cara yang gamblang.
Kalau perlu, buka tuh topeng muka lo.
Ah, yang bener aja lu.
Re, gue boleh kasih pendapat nggak?
Asal gampang dilakukan yang nggak nyusahin.
Nah.
Sekarang lu tidur.
Untuk ambil obat tidur buat lo.
Lu bisa tidur nyenyak, pulas.
Dan besok pagi lu bisa segar kembali seperti biasanya.
Sutar, gue ini waras.
Ini bukan soal waras dan gak waras.
Jadi kalau gitu besok kita pergi ke psikiater aja.
Eh, asal lu tahu ya.
Ubaidillah, anak dari almarhum Bapak.
Abu Muhtar Salim.
Itu aja lu sebutin.
Ini yang bikin lu sakit, tau gak?
Jangan-jangan kemarin lu lewat pohon asem yang gede itu ya?
Kalau gitu kita nggak perlu lagi pergi ke dokter.
Kita pergi aja ke rumah Mbah Brewok.
Dan lu bisa dimandiin kembang.
Aduh, ampun deh.
Lo ini mahasiswa semester 8.
Apa nggak pernah sekolah sama sekali sih?
Lu masih percaya aja sama gitu-gituan.
Ya air kembang lah, apalah.
Eh, begini, gue pengen kasih tahu sama lo.
Mendingan lu belajar deh sholat yang bener ya.
Terus lo ngaji, baca tuh Al-Quran pelan-pelan.
Biar lu bisa ngerti walaupun sedikit.

tidak itu dia
tidak itu dia
Yang gila.
tidak itu dia
Gua.
Atau di.
Iya sih.
Muka lo serem.
Bang Anton dengar seperti itu kejadiannya.
Deana nggak usah khawatir.
Ada Bang Anton yang bisa antar jemput Deana pulang kerja tiap hari.
Nggak usah, Bang, nggak perlu.
Gak usah, Bang. Udah ada Bang Sarif.
Siapa itu, hah? Pacar Deana?
Aduh, si bos kapan ngasih kodenya nih?
Kita jadi umpan nyamuk di sini.
Ah.
Lo lihat, Kir, tuh anak datang, Kir.
Emangnya kenapa sih? Hah?
Gua nggak mau amnesia kayak lo.
Kan kita nggak di bawah pohon asem gede.
Lagi juga kalau kita di bawah pohon asam gede.
Tinggal minta air.
Dimandiin kan beres.
Cemen banget sih lo.
Enggak, gue mendingan cabut aja.
Kalau kita tinggalin aja bos di dalam.
Yang gila siapa aja?
Ya, dia yang sakit jiwa, dia bilang gua.
Ah, banyak banget orang yang parah sekarang ini.
Ke mana lagi itu anak-anak?
Yuk kita balik.
Dia ngejar kita tuh.
Ada apa sih, Bang?
Oh, nggak ada apa-apa kok.
Hahaha. Siapa lagi tuh orang?
Kamu pikir ini lapangan bola?
Cuma mau pulang kan?
Nah, nah, nah.
Itu, Pak, maksud saya, Pak.
Jangan kembali lagi ya.
Waduh, galak banget.
Kalau disunat bisa habis.
Waduh, kalau gue masuk jangan.
Masuk jangan.
Biar disunat dua kali.
Zaman sekarang banyak yang gila.
Aduh, gimana nih caranya ngejelasin ke mereka biar mereka ngerti kalau gue ini Ubay?
Lu harus ngejelasin sejelas-jelasnya.
Tapi kalau dia semua nganggap gue gila gimana?
Ya, udah resiko sih.
Gue mau banget sama dia.
Ya dia juga kan udah dijodohin buat gua.
Nih. Aduh, lebih baik lu coba daripada enggak.
Ya, mau gak mau deh.
Kan sudah ayah bilang.
Kamu tidak usah pilih-pilih lagi.
Yang penting beriman.
Ana juga udah pikirin.
Kalau Ana lebih baik memilih Bang Sarif.
Ya, kalau memang itu sudah pilihan kamu, ayah nurut saja.
Terus perjanjian ayah dengan Pak Abu teman ayah itu gimana?
Nah, Pak Abu ini kan sudah meninggal.
Ke mana lagi ayah mesti
kalau kak ubay
ubay juga sudah meninggal
Kalau.
Sejak saat itu ayah tidak pernah lagi ketemu sama dia.
Ya udah, nanti kalau kita ketemu biar Ana aja yang minta maaf.
Ayah yang harus minta maaf.
Kan ayah yang janji, bukan kamu.